Udah cepetan ah makan ya.
Gua mau tutup nih.
Cobain dulu ya.
Iya, Bang. Manis.
Anterin saya beli jeruk.
Terus kita ngejenguk Neng Ineke.
Ke rumah sakit.
Bukannya saya nggak mau minjemin.
Saya jalan dulu ya.
Mau ke mana lu?
Mau ngantar Kang Amin.
Katanya Neng Ineke masuk rumah sakit.
Kang Amin mau jenguk Neng Ineke di rumah sakit.
Tadi itu gue cuma kaget.
Kaget karena Neng Ineke masuk rumah sakit.
Apa kaget karena Kang Amin tahu Neng Ineke masuk rumah sakit?
Gue baru tahu.
Tahu dari Tisna.
Besok kapan-kapan gue jenguk ya.
Kang.
Min.
Iya.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Habis wawancara atuh, Kang.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Muka lu kenapa makin ditekuk begitu, Pur?
Lu pusing, gak punya duit buat beli HP.
Pusing kalah cepet sama Amin soal Ineke.
Sama pusing mau jenguk Ineke.
Udah cepetan ah makan ya.
Cobain dulu ya.
Belum sempat beli handphone.
Bapak minta handphone yang ada kameranya.
Lah wong yang handphone biasa aja belum tentu kebeli yuk.
Ini minta handphone yang ada kameranya.
Ponakan saya di kampung, Pok.
Kirain sama bapak lu.
Tetap aja jangan ngomong begitu.
Kalau sampai kedengeran di kuping orang tua kita, dia bisa sakit hati.
Emang lu tahu omongan lu gak bakal sampai ke bapak lu.
Mendingan sekarang usaha dah yang niat.
Biar ada rezekinya.
Jadi jenguk nggak, Kang?
Iya, masa berangkat?
Soalnya tumben pulangnya sendirian.
Bu, saya udah anterin ya.
Saya pergi dulu, Bu.
Tunggu sebentar, Bang.
Saya ndak jadi langganan ngojek sama sampean.
Anu, setelah dipikir-pikir.
Uang 400 ribunya.
Mending buat saya bayar kredit motor.
Motornya bisa dipakai buat antar anak saya sekolah.
Sama Gi pergi ke pasar.
Buat tambah-tambah beli.
Bapak ganti baju dulu ya.
Bunga berangkat juga ya, Bu.